Kita akan bekerja dan berjuang bersama untuk kemenangan PDI Perjuangan pada pemilu tahun 2000.
Seperti kata Bung Karno, jika kita memiliki keinginan yang kuat dari dalam hati.
Maka seluruh alam semesta akan bahu-membahu mewujudkannya.
Dan kita siap untuk mewujudkannya.
Kita PDI Perjuangan akan meneguhkan tekad, semangat, dan komitmen juang.
Untuk bekerja keras dengan api semangat yang tak pernah padam.
Menangkan PDI Perjuangan, menangkan calon presiden PDI Perjuangan.